Inilah aksi kriminal yang dilakukan HS dan RY.
Sepasang suami istri warga Tawangmas, Semarang.
Di depan Sekolah Dasar Sadeng, Kecamatan Gunung Pati, Semarang pada 31 Mei lalu.
Dengan berboncengan sepeda motor.
HS mendekati seorang pelajar SD yang diketahui bernama AL.
Untuk bermaksud meminjam ponsel untuk menelpon rekannya.
Namun begitu ponsel AL berpindah tangan.
Kedua pelaku langsung tancap gas membawa kabur ponsel korban.
Aksi kedua pelaku ini pun terekam kamera pengawas dan menjadi viral di media sosial.
Berpura-pura mau minjem HP, paketan saya habis, mati, HP saya mati. Yang digunakan oleh pelaku adalah. Berdasarkan plat nomor yang tertera,
Akhirnya polisi berhasil meringkus pasangan suami istri.
Yang mengaku nekat membawa kabur HP.
dan mencari penyelamat
Karena terdesak kebutuhan membeli beras.
Untuk lebih berhati-hati.
Menggunakan HP ketika berada di area publik.
Apalagi oleh anak-anak.
Nah, sebaiknya kalaupun membawa HP itu disimpan di tas, di kantong.
Kemudian lebih waspada terhadap orang-orang di sekelilingnya.
Pasutri ini dijebloskan ke sel tahanan dengan dijerat pasal 363 KUHP.
Tentang pencurian yang ancaman hukumannya maksimal 5 tahun penjara.
Damar Sinuko, Semarang.